Untuk sementara kita pisah rumah dulu.
Aku harap kamu mengerti dengan posisi aku.
Kita sama-sama bisa mengintrospeksi.
Apa rumah tangga ini masih bisa dipertahankan atau tidak.
Terima kasih ya, Mas ya.
Ya ampun, serasi banget.
Akhirnya aku bisa dapetin foto sama Mas Yayang Randy.
Saatnya di-upload di IG.
Aku udah sampai rumah ya, Mas. Selamat bekerja. Jangan capek-capek.
Kok Pak Randy ada di sini, bukannya ada kerjaan bareng sama Mas Al?
Enggak, Bu, saya hari ini belum ketemu Pak Al di kantor.
Yaudah kalau gitu saya permisi ya, Bu. Mari.
Kamu habis teleponan sama siapa, Mas?
Randy. Randy bilang katanya saya masih ada urusan lagi.
Dan itu harus saya sendiri yang handle.
Kalau bukan Randy, jadi siapa yang telepon dia tadi?

aku mau ke rumah

Ya.
ma aku mau ke rumah
Gak jemput Michelle ya? Randy aja yang jemput.
Ya aku banyak kerjaan, Ma, sibuk.
Emang ke bandara.
Took the whole day.
Sibuk ngapain sih?
Kamu tuh aneh banget sih, Al.
Atau kamu udah punya pacar?
Ada cincin di tangan kamu.
Pacar apaan sih, Ma?
Mama lihat berapa hari ini kamu gak pernah copot cincin itu.
Dari siapa sih? Your girlfriend?
Kamu takut pacar kamu cemburu?
Ini cuma perhiasan aja, Ma.
Iya, supaya nggak ada perempuan-perempuan yang deketin aku aja, Ma.
Makanya aku pasang cincin di sini.
Biar aku bisa fokus kerja.
Fokus kerja. Kamu sampai kapan kayak gini, Al?
Kalau kayak gini terus kamu gak akan nikah-nikah.
Jangan bikin mama pusing.
Pokoknya hari Sabtu kamu tetap jemput Michelle.
Alasan sibuk tak acceptable.
Mama ternyata sadar gue pakai cincin selama ini.
Sayang, makasih ya kamu udah mau maafin aku.
Aku seneng banget.
Sekarang aku nggak bisa maafin kamu.
aku ada di sini
Kamu pikir aku ngelakuin hal yang sama kayak Mbak Andin waktu dulu?
Sayang, aku tuh cuma makan siang sama bos aku.
Itu aja nggak lebih.
Iya, apa pun alasannya.
Kamu udah berkali-kali bohongin aku.
Apa saat ini kamu berbohong?
Atau benar-benar jujur.
Dan aku juga nggak tahu.
Udah seberapa banyak kebohongan yang kamu lakukan sebelum ini?
Aku bukan Mbak Andin yang hamil anaknya Roy.
Untuk sementara kita pisah rumah dulu.
Aku harap kamu mengerti dengan posisi aku.
Kita sama-sama bisa mengintrospeksi.
Apa rumah tangga ini masih bisa dipertahankan atau tidak.
Kamu gak bisa kayak gini sama aku.
Semua kebutuhan untuk kehamilan kamu tidak terpenuhi.
Enggak, Elsa.
Aku akan bertanggung jawab.
Semua kebutuhan yang kamu perlukan.
Aku akan transfer tiap bulannya.
aku akan berhenti
Nino.
Gak akan pernah tinggalin gue.
Karena gue mengandung anaknya.
Saat ini dia marah.
Dia pasti kembali sama gue.
Mas, kau baru pulang ya? Sini, sini.
Kau pasti capek kan, Mas?
Aku udah siapin air panas buat kamu, nanti kamu mandi ya.
Kamu kenapa aneh banget, tumben?
Loh, kok aneh sih, Mas? Aku mau manjain suami aku, kasihan baru capek pulang kerja.
Kamu gak suka?
Nanti kalau misalkan aku manjain Mas Nino, nanti kamu cemburu.
Jangan buka-buka handphone saya.
Aku cuma mau tahu.
Kau pergi sama siapa?
Kau bilang meeting kan?
Sama Pak Randy.
Tapi kenapa Pak Randy datang ke rumah dan ngasih dokumen ke aku?
Kamu meetingnya jarak jauh?
Jadi aku mau nanya sama kamu, kamu keluar sama siapa?
Wajar kan kalau istrinya mau tahu?
Mama, tapi kenapa kamu minta izin sama aku kalau kamu mau meeting kerjaan?
Kalau keluarga saya telpon, itu pasti soal kerjaan.
Emang keluarga kamu?
Kalau telpon masalah drama Elsa sama Nino.
Kenapa sih gak percaya banget sama suami lo sendiri?
nih aku sendiri
Kok bisa sih Nino minta pisah rumah sama kamu?
Sementara kamu ini kan lagi hamil.
Nino tuh marahnya terlalu berlebihan, Ma.
Masa dia curiga sama kandungan aku cuma karena aku makan siang sama bos aku.
Elsa, kamu denger ya.
Papa nggak mau rumah tangga kamu sama Nino berantakan karena kebohongan kamu.
Dan juga satu lagi, jangan menyeret Al sama Andin ke dalam urusan rumah tangga kalian.
Aku pengen tanya deh.
Mamanya Al itu masih di luar negeri atau enggak sih?
Loh, kenapa emangnya?
Kok kamu tiba-tiba jadi nanyain soal itu?
Ya, aku pengen tahu aja sih, Ma.
Setahu papa sih masih.
Masih di luar negeri.

eh apa grup
mas brooks partager sama gelir lu
lo pien sarap partager ya